Anda ingin membuat surat izin mengemudi STNK melaksanakan ibadah haji atau umroh?
Atau bahkan melakukan jual beli tanah dan rumah.
Pastikan terlebih dahulu Anda memiliki kartu BPJS Kesehatan.
Karena kini pemerintah telah menerapkan kebijakan BPJS Kesehatan sebagai salah satu syaratnya.
Hal ini tertera dalam instruksi Presiden nomor 1 tahun 2020.
Tentang optimalisasi pelaksanaan program jaminan kesehatan nasional.
Melalui instruksi yang dikeluarkan pada 6 Januari 2020.
Presiden Joko Widodo meminta Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Menyempurnakan regulasi untuk permohonan SIM, STNK, dan surat keterangan catatan kepolisian.
Dengan menyertakan syarat kartu BPJS Kesehatan.
Presiden juga menginstruksikan Menteri Agama untuk menjadikan BPJS Kesehatan.
Sebagai syarat bagi calon jemaah umroh dan haji.
Selain itu, Kementerian Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional juga mengumumkan.
Kartu BPJS Kesehatan akan menjadi syarat jual beli tanah mulai 1 Maret mendatang.
Wakil Ketua Komisi DPR RI Lukman Hakim mengkritik kebijakan pemerintah terkait BPJS Kesehatan.
Sebagai syarat untuk jual beli tanah dan rumah dinilai irasional dan sewenang-wenang.
Aturan yang mewajibkan kepesertaan BPJS Kesehatan sebagai syarat legalisasi transaksi jual
Beli tanah oleh Kementerian ATR BPN yang akan berlaku mulai 1 Maret yang akan datang.
Merupakan bentuk kebijakan yang sewenang-wenang, tidak masuk akal, dan melanggar undang-undang.
Tidak ada hubungannya antara hak rakyat untuk memiliki tanah.
Dengan hak rakyat untuk mendapatkan jaminan kesehatan.
Keduanya sesungguhnya adalah hak rakyat yang harus dilindungi oleh negara.
Menjadikan kepesertaan aktif BPJS.
Kesehatan sebagai syarat untuk diakuinya hak rakyat memiliki tanah.
Merupakan upaya memberangus oleh negara kepada rakyat, terutama dalam hal hak kepemilikan tanah.
Staf khusus Menteri ATR BPN Teuku Taufiqulhadi menyatakan dalam dialog bersama CNN Indonesia.
Bahwa poin kebijakan ini bertujuan pada optimalisasi kesertaan masyarakat.
Dalam program jaminan kesehatan melalui BPJS Kesehatan.
berita terkini mengenai cuaca ekstrem dua ribu dua puluh satu
Teguh Taufikul Hadi menambahkan sejatinya aturan ini bukan mempersulit proses administrasi.
Namun bertujuan untuk memastikan semua penduduk tanpa terkecuali.
Dapat masuk dalam skema Jaminan Kesehatan Nasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.